Acara ini dipersembahkan oleh.
Kau bisa patahkan kakiku.
Tapi tidak mimpi-mimpiku.
Kau bisa lumpuhkan tanganku.
kau bisa merebut senyumku
Kau bisa merebut senyumku.
Tapi sungguh tak akan lama.
Kau bisa merobek hatiku.
Tapi aku tahu obatnya.
Itu kita manusia-manusia kuat.
Hello Healthyzen, welcome back to Dear Doctor.
Ini masih awal bulan, pasti masih pada semangat dong.
Sama kayak saya yang semangat banget buat menjawab semua konsultasi asyik dari Healthyzen.
Apalagi buat yang suka kepo seputar
Dunia kesehatan.
Jadi, mari kita mulai konsultasi hari ini.
Pertanyaan yang pertama langsung aja, ini ada pertanyaan dari Kanaya.
Tapi saya lagi hamil trimester pertama.
Takut banget, Dok, gimana dong?
Vaksin yang beredar sudah dapat dipastikan keamanan, efikasi, dan manfaatnya.
Nah, ini ada update terbaru dari Persatuan Dokter Obsgyn Indonesia.
Jadi, vaksinasi bisa diberikan, dipercepat, dan diperluas dalam kondisi-kondisi berikut ini.
Yang pertama adalah pada ibu hamil resiko tinggi.

Itu dengan usia di atas 35 tahun.
kemudian dengan comorbid disease diabetes dan kondisi yang sangat tinggi

Kemudian dengan comorbid disease, diabetes, dan hipertensi.
Kemudian yang kedua adalah pada ibu hamil dengan resiko tinggi terpapar.
Terutama pada petugas kesehatan.
Nah, yang ketiga adalah pada ibu hamil dengan resiko rendah.
Yang sudah diberikan penjelasan dari petugas medis.
Dan sudah bersedia untuk dilakukan vaksinasi.
Jadi kalau buat Kanaya.
jadi kalau buat kanaya kan hamilnya baru trimester pertama

Sebaiknya dikonsultasikan dulu tuh ke dokter kandungannya.
Kalau misalnya memang Kanaya setuju untuk dilakukan vaksinasi.
Silakan aja, nggak ada masalah.
Karena dari rekomendasi terbaru,
Boleh dilakukan vaksinasi pada ibu hamil.
Nah, pertanyaan yang kedua.
Ini ada sebuah kiriman video nih.
@liliasiregar. Kita lihat videonya dulu.
Dear dokter, saat ini kan masih banyak banget.

Orang-orang tuh yang masih takut untuk di swab, antigen maupun PCR.
Nah, kalau di rumahku tuh adik sama ibu aku.
Nah, gimana sih dok caranya untuk meyakinkan lingkungan keluarga kita untuk mau di swab?
Dan sebenarnya apakah ada efek samping, dok?
Kalau kita sering melakukan swab? Terima kasih, dok.
terima kasih dok
Jadi emang masih banyak banget nih keluarga kita.
Teman kita atau rekan-rekan kita yang takut buat di swab.
Memang kebanyakan alasannya karena takut sakit.
Karena kan dimasukin alat swab ke hidung atau ke tenggorokannya ya.
Nah, biasanya ini memang masih terpengaruh sama cerita orang-orang yang
Udah di swab sebelumnya.
Atau mungkin dari broadcast yang ada di grup-grup WhatsApp gitu ya.
Tujuan awal kita melakukan swab.
Adalah untuk melakukan deteksi dan penegakan diagnosa.
Kalau ternyata hasil swab kita positif,
Maka kita sesegera mungkin dapat melakukan pengobatan.
Dan mengurangi munculnya gejala yang berat.

dan mengurangi munculnya gejala yang terjadi di dalam tubuh kita
Pertanyaan yang ketiga.
Ini ada pertanyaan dari akun.
Di lingkungan saya sudah mulai banyak yang kena soalnya, Dok.
Dear Anak Ayah Nana.
Supaya nggak terkena COVID, nggak cukup dengan makanan dan minuman aja.
Tetap yang utama adalah melaksanakan protokol kesehatan.

Jadi untuk menjaga tubuh kita supaya kita nggak kena COVID atau penyakit lainnya.
Kita harus melakukan semua upaya secara keseluruhan.
Jadi kita patuhi protokol kesehatan.
Kita penuhi asupan nutrisi kita dari makanan dan minuman.
Dan juga bisa ditambah dengan berjemur.
Nah, untuk asupan nutrisi sendiri,
Sangat disarankan untuk makan makanan yang tinggi protein.
Terus jangan lupa juga konsumsi
Dan jangan lupa untuk berjemur dan melakukan aktivitas fisik.
Kalau semua dilakukan secara menyeluruh dan dilakukan dengan konsisten,
Semoga kamu akan selalu diberikan kesehatan.
Harapannya sih gitu.
Oke, pertanyaan yang keempat ada pertanyaan dari akun.
Sejak pandemi, saya jadi suka beli barang dan makanan secara online.
Bagaimana cara membersihkan barang atau makanan yang dibeli tersebut?
Perlu ya harus disemprot dulu dengan disinfektan.
Padahal itu kan makanan.
Emang nggak beracun?
Menyemprotkan disinfektan dari makanan delivery.
Sebenarnya nggak diperlukan.
Karena kalau makanan dari delivery itu kan biasanya kan udah terbungkus rapet tuh.
Makanan yang tidak kontak dengan udara luar, jadi nggak ada masalah.
Nah, sebaiknya memang.
Makanan yang kita pesan ini.
Kalau misalnya mau kita konsumsi.
Segera kita pindahkan ke alat makan milik kita pribadi.
Dan jangan lupa juga untuk cuci tangan sebelumnya.
Jadi nggak perlu terlalu parno sampai nyemprotin disinfektan gitu ya.
Ke pembungkus makanan.
Karena sebenarnya balik lagi nih.
Penularan COVID paling besar.
Itu adalah dari interaksi antar manusia.
Gitu.
Jadi nggak perlu terlalu parno buat nyemprot-nyemprot ke makanan yang kamu pesen gitu ya.
Jadi cukup kamu cuci tangan aja.
Kamu pindahin tuh makanannya ke piring atau alat makan yang kamu punya.
Habis itu ya udah deh, tinggal dimakan.
Nah, pertanyaan berikutnya ada yang masuk nih di DM Instagram saya.
Bagaimana cara mengingatkan keluarga terdekat?
Untuk jangan keluar rumah jika tidak ada yang mendesak.
Lantas apa saja sih yang harus dilakukan jika tetap harus keluar rumah?
Nah, di masa pandemi ini memang penting banget.
Kita untuk terus mengingatkan keluarga terdekat kita.
Terutama yang satu rumah.
Untuk bisa menjaga antar anggota keluarga.
nah kalau misalnya
Kalau misalnya mau keluar rumah.
Itu pastiin banget bener-bener perlu.
Bener-bener penting keluar rumahnya.
Jadi jangan sampai nanti kita pulang.
Kita malah bawa penyakit ke orang-orang yang ada di rumah.
Nah, selama bepergian juga pastikan kebersihan diri kita.
Dan selalu mengutamakan protokol kesehatan.
Di mana pun dan kapan pun.
Terus juga kalau bisa.
Selama di luar juga minimalisir kontak dengan orang lain.
Dan pastikan langsung membersihkan diri.
Sekembalinya ke rumah.
Jadi jangan bosen-bosen buat ngingetin orang-orang yang ada di rumah kamu.
Orang terdekat kamu buat jaga protokol kesehatan.
Ingetin terus juga kalau misalnya nggak penting-penting banget.
Kayaknya ya nggak usah keluar rumah gitu.
Kalau misalnya mau meeting mungkin kita kan sekarang udah banyak teknologi.
Kita bisa lewat virtual kayak gitu ya.
Jadi memang sebisa mungkin kita jaga terutama anggota keluarga kita nih yang tinggal satu rumah.
Tuh. Ini kayaknya waktunya udah habis ya untuk episode kali ini. Semoga jawaban saya tadi
Bisa memuaskan Healthyzen semuanya. Nah, Dear Dokter tetap masih nunggu konsultasi dari kalian nih.
Dr. Al-Ghufron pamit, sampai jumpa di episode mendatang. We share because we care.
Manusia-manusia kuat, itu kita jiwa-jiwa yang kuat. Itu kita manusia-manusia kuat, itu kita jiwa.
Jiwa yang kuat itu kita.
Acara ini.